Omongan kita tuh harus berhati-hati karena itu tuh kayak bumerang.
Jadi lu jangan ngomong kayak gitu, lu gak boleh kayak gitu.
Bu, maafin El ya udah bohongin ibu kemarin.
El janji deh El gak bakal ngelakuin hal itu lagi ya, Bu.
Kayaknya ibu marah banget deh gara-gara gue balik diantar botol kecap semalam.
Harusnya kemarin gue larang botol kecap nganterin gue sampai depan rumah.
Jangan marah ya sama El.
Loh, ibu gak denger?
Kamu kok gak bilang sama ibu sih?
Untung ibu ini kekinian.
Gitu, gak usah ditonton, bikin malu tau gak sih?
El malu banget.
Kok kamu malu sih?
Kok nama channelnya itu Cowok Ganteng Dunia Akhirat?
Itu akun temen kamu ya?
Aku gak mungkin kasih tahu ibu kalau itu akun botol kecap.
Apa perlu ibu ngajak makan malam dia ya?
Kan dia udah baik sama kamu, dia ngupload si siapa?
Cowok ganteng dunia akhirat itu.
Enggak usah.
Itu pasti orang iseng, Bu, yang rekam El diem diem.
Lagian dia juga gak sopan masa upload tanpa persetujuan.
Lagian juga dia nggak salah kok, nggak ngerugiin kamu kan.
Malah bakat kamu itu jadi orang bisa tahu kamu bisa nyanyi.
Bu, masalahnya nyanyi itu bukan cita-citanya El.
Harapannya cuma satu, hidup tenang bersama ibu.
Nggak banyak permintaan El sebenarnya.
Gimana pendapat kamu sama.
Wah, baik, baik.
Syukur deh kalau gitu. Ibu juga udah yakin pasti kamu akan bilang kalau Om Roy itu baik dan bertanggung jawab.
Ibu jadi gak sabar pengen ketemu anaknya.
Kalau ibu lihat anaknya Om Roy.
Yang ada ibu malah sakit hati.
Dan El gak mau itu sampai terjadi, Bu.

jangan lupa like share dan subscribe
Lama gue bisa ketahuan.
Tapi hidup gue makin ribet.
Ribet tau gak? Ini lihat. Wih, keren.

Sekarang udah 2 juta, men.
Keren banget sih si Michelle. Ikut.
Bangga gue sebagai anak IPA yang sekelas bareng sama dia.
Tuh artisnya datang.
Gue pengen deh kayak lo, Sel.
Gak ada, udah sumpah keren banget.
Apaan sih, biasa aja. Gue itu masih kayak dulu.
Michelle yang dulu, udah kan santai aja.
Gue pengen jadi lu dong, Sel.
Apaan sih, enggak, gue masuk kelas.
Wih, udah banyak fans saya dia sampai dikerumunin gitu.
Ya samperin yuk.
Yuk. Kita kenal aja udah sombong banget.
Gua gak ada sombong, apaan sih?
nggak ada gak ada
Aduh, ini apaan sih?
Santai aja, nggak usah lihat video-videonya.
Nggak usah pada heboh ya.
Nanti bakalan ada jadwal jumpa fans sama Michelle.
Tapi nggak sekarang.
Ah, udah.
balik balik ke kelas balik
balik balik balik
gue gak pernah ketemu artis aja
Balik, balik, balik.
Kayak nggak pernah ketemu artis aja. Balik, balik, balik, Oh, nggak ada artis-artisan. Udah balik, balik.
Nanti aja ya tantangannya, oke?
Teman sekelas gua.
Jadi terkenal.
Sal, gue minta foto bareng sama tanda tangan lo.
Kalau lo terkenal kan jadi susah.
Gue masih di sini, Ella.
Buang sembarangan deh.
Lu bisa ngedance, bisa main basket.
Terus lo juga pintar main gitar sama nyanyi.
Wah, keren banget sih.
Pokoknya kalau nanti lu udah terkenal, Shell, jangan pernah lupa sama kita.

Itu bukan artis, ngerti? Catet tuh baik-baik.
Michelle itu bukan artis. Lagian.
Lebay banget sih, gue masih kayak dulu.
Mau masuk kelas. Ribet kalian ah.
Lah kok ngamuk?
Nadif sama Davin ke mana kok gak kelihatan?
Katanya sih Nadif mau ke kantin dulu.
Davin sih lagi main basket, kayaknya.
Eh, gue tahu kalian kembar.
Tapi emang ngomongnya harus selaras gitu juga? Hah?
Muka samaan, seragam samaan, hidung sama, alis sama, semuanya sama.
Kan namanya juga kembar, Rifki.
Iya, gue tahu kembar, tapi aneh sih menurut gue.
Kalian di rumah juga gitu?
Hah? Tuh kan sama juga kan?
Ya nggak mungkin lagi.
Eh, mereka tuh kelihatannya aja kompak. Kalau di rumah pasti ribut terus.
Perkara mandi aja harus duluan kan?
Sebagai warga negara kesatuan IPS yang sangat baik.
Beta ada bawa gorengan sedikit buat kalian.
Dermawan sekali beta punya kawan ini. Makasih, Kaka.
Tumben banget bawain gorengan.
Eh, asli, si Nadif tuh jarang kayak gini.
Jarang banget baik hati, makanya gak boleh.
Jangan sedih, kawan.
Ambil sudah, kawan.
Nah, gua ambil dua ya, Div.
Eh kawan, ale mau ambil tiga, empat juga bebas.
Beta ini toh tidak tega sekali lihat kamu orang duduk di sini tapi tidak ada makanan.
Makanya beta tadi ke kantin buat ambil gorengan.
Buat kasih ke kalian toh.
Iyolah kawan, tapi ini belum dibayar.
Nanti siang baru kalian bayar saja ya, masing-masing sesuai dengan jumlah yang kalian ambil.
Udah jadi dermawan temen gua nih.
Biar harapan palsu lu.
Gak jadi baik hati deh.
Mama e, kawan, beta punya uang saku itu tau tadi kepotong gara-gara isi bensin.
Makanya beta tidak bisa bayar kamorang punya gorengan ini, beta minta maaf.
Tapi kalau Nona Riva tidak apa-apa lah, nanti beta saja yang bayar.
Misi. Botol kecap bisa ikut gue sekarang gak?
Eh, tumben banget lo nyamperin gue, kenapa?
Kenapa sih? Masih pagi-pagi gini kenapa sih?
Gue udah ngomong baik-baik, cepetan dong.
Eh, tunggu dulu.
Beta punya pertanyaan tempo hari itu belum kejawab.
Karena ale keburu pingsan toh.
Makanya sekarang kalau beta tanya itu, ale tidak akan pingsan lagi to, kawan?
Itu batul ka?
Kata Pak Togar, kalau Ale dengan Nona Ipa kapala batu ini sudah pacaran.
Nadif, gue sama Rifki itu cuma temenan, gak pacaran lagi.
Ya kali gue pacaran sama cowok tengil kayak dia, gak mungkin.
Kerupuk kulit, gue kasih tau ya.
Tiap omongan kita tuh harus berhati-hati karena itu tuh kayak bumerang.
Jadi lu jangan ngomong kayak gitu, lu gak boleh kayak gitu.
mau ke mana lah
Sampai jumpa.